Memperingati Hari Peduli Sampah Nasional, puluhan anak menggelar kampanye Peduli Sampah.
Mereka tak hanya bersosialisasi mengenai pentingnya lingkungan.
Tetapi juga melakukan aksi tukar kantong plastik dengan kantong ramah lingkungan.
Sementara itu di Mojokerto, ratusan warga membersihkan sampah di bantaran Sungai Brantas.
Ditemani monster sampah plastik, sejumlah anak peduli lingkungan Tunas Hijau.
Minggu pagi melakukan kampanye bahaya sampah plastik dengan berkeliling Taman Flora Bratang, Surabaya.
Aksi ini merupakan bagian dari peringatan Hari Peduli Sampah Nasional yang jatuh pada tanggal 21 Februari 2017.
Selama berkeliling, mereka melakukan sosialisasi kepada warga tentang pentingnya menjaga kebersihan.
Salah satunya dengan menukar tas plastik pengunjung dengan tas ramah lingkungan.
Meski harus sedikit merayu, anak-anak peduli lingkungan ini akhirnya berhasil memberi pengertian.
Warga sehingga mau menukar kantong plastik mereka.
Sementara di Taman Bungkul, Surabaya, Komunitas Peduli Sampah Surabaya menggelar kampanye bahaya sampah terhadap perubahan iklim.
Hari Minggu memang asik sekali jika kita isi dengan kegiatan yang berkaitan dengan olahraga.
Seperti yang ada di belakang saya ini, pada saat Car Free Day, masyarakat banyak sekali menghabiskan waktu mereka berolahraga bersama-sama.
Sepertinya asik sekali ya, namun tidak kalah asik juga bertepatan dengan 19 Februari adalah Hari Peduli Sampah.
Nasional. Nah, seperti yang ada di samping saya ini, berbagai aktivitas juga dilakukan.
Salah satunya adalah dengan kampanye, mengkampanyekan kepada masyarakat bagaimana supaya lebih peduli lagi terhadap lingkungan.
Di Mojokerto, Hari Peduli Sampah Nasional diperingati ratusan warga dengan membersihkan Sungai Brantas dari sampah.
Secara serentak, warga membersihkan sampah yang mengapung di air Sungai Brantas dengan naik perahu karet.
Selain menjaring sampah di Sungai Brantas, warga yang kebanyakan ibu-ibu ini.
Juga memunguti sampah di bantaran sungai.
Uniknya, mereka mengenakan kostum yang terbuat dari bahan daur ulang sampah plastik sebagai bentuk kepedulian.